Dan monolognya mengenai usulan gelar pahlawan bagi Soeharto.
Memang usulan gelar pahlawan nasional atas Presiden kedua Republik Indonesia.
Mendiang Jenderal Besar Soeharto sebenarnya sudah lama bergulir.
Terutama setelah gelar yang sama ditahbiskan untuk proklamator sekaligus presiden.
Dan wakil presiden pertama kita, Soekarno dan Hatta, pada 7 November 2012 silam.
Dan pasca Munas luar biasa Partai Golkar di Bali kemarin.
Usul itu kembali menguat sebagai salah satu rekomendasi Munaslup.
Dan dari dulu hingga sekarang pro kontra pun memang tetap ada.
Bagaimana seharusnya menyikapi polemik kali ini?
Sampai kapan hitung-hitungan lebih besar mana nih?
Antara jasa atau pengabdian dengan nokta hitam di masa kepresidenan Soeharto.
Akan terus berlangsung sampai kapan pun.
Dan untuk membahasnya sudah hadir di studio CNN Indonesia Prime News akhir pekan.
Kali ini ada Pak Wimar Witular, mantan juru bicara Presiden Abdurrahman Wahid.
Yang juga pernah merasakan dinginnya penjara nih Pak sebagai tahanan politik di masa Orde Baru.
Tidak lama, tidak lama.
Tapi pernah lah Pak ngerasain nih Pak ya, dikirimin makanan sama teman-teman ya Pak ya.
Dari balik.
Lebih lama.
Kemudian ada Pak Mahadi Sinambela, politisi senior Partai Golkar.
Halo Pak Madi, selamat datang di CNN Indonesia Prime News.
Dan terakhir ada Mas Budiarto Sambasi.
Mas Bas, terima kasih sudah datang, jurnalis senior yang akan membahas mengenai masalah ini.
Saya akan ke Pak Mahadi dulu.
Pak Madi, kalau kita bicara mengenai salah satu rekomendasi, salah satu drama.
Dari Munaslup Partai Golkar kemarin selain masalah rekonsiliasi.
Ada ketua umum yang baru.
Ide atau apa ya Pak, wacana lama yang kemudian dinaikkan kembali.
Memunculkan ide untuk menjadikan Presiden Soeharto sebagai pahlawan nasional.
Apa, kenapa kemudian di tengah Munaslup yang banyak sekali agenda,
Ide ini, wacana ini kembali dinaikkan?
Seberapa penting sebenarnya Pak?
Ya, saya kira dapat dipahami ya.
Karena memang Golkar ini dibesarkan oleh Soeharto.
Awal berdirinya Golkar ini dari Bung Karno.
Karena ketika Bung Karno mendirikan kelompok-kelompok fungsional itu.
Ketika dia mulai ditinggalkan oleh PNI.
Tetapi Pak Harto yang mengambil kesempatan melalui pemilu 78.
Dan ya terlepas dari apa kenyataannya bahwa mungkin.
Jalannya pemerintahan mungkin tidak terlalu demokratis dan lain sebagainya di zaman itu.
Tetapi orang Golkar merasa Soeharto adalah ya salah satu bapak yang harus dihormati.
Terlepas dari betapa banyak kesalahannya.
Dan mungkin generasi yang di Golkar sekarang ini.
Sebenarnya tidak semua lagi tahu tentang Pak Harto.
Makanya perlu ada legitimasi berupa kepahlawanan. Namun.
Nampaknya kita sudah berdamai juga dengan sejarah gitu ya.
Karena sekarang misalnya di Golkar itu ada Mbak Titi.
Mas Tommy kemarin juga hadir Pak Harto.
Mas Tommy hadir.
Walaupun yang seperti Mbak Tutut dan lain sebagainya itu sudah tidak berkiprah.
Karena mereka mungkin sudah pada membina partai lain gitu.
Menurut Anda momentumnya sudah pas saat ini, Pak Mahadi?
Bahwa saat sudah waktunya masyarakat Indonesia, bangsa kita berdamai dengan sejarah.
Menjadikan Pak Harto Ya, itu sebenarnya.
Sangat subjektif ya.
Jadi tentunya tidak semua pihak termasuk Pak Wilmar misalnya.
Yang ya pernahlah kena getahnya gitu.
Saya orang yang pernah mengusung Bapak Pembangunan dari Surabaya ke Jakarta tahun 80.
Tapi saya tidak pernah juga menikmati.
Kejayaan Pak Harto.
Karena mungkin zaman-zaman mahasiswanya saya banyak menolak gitu ya.
Misalnya menolak proyek Taman Mini, menolak macam-macam itu.
Ketika politik ketika itu saya juga nggak kebagian.
Tapi ya saya termasuk yang berpengalaman juga tidak menikmati lah.
Harmoko bukan ya.
Kok Tobing bukan.
Tapi terlepas dengan segala macamnya, jasa-jasa Pak Harto perlu kita legitimasi.
Saya kira perlu, kalaupun tidak diangkat jadi pahlawan.
Perlu tetap orang mengingat bahwa ada presiden kedua Indonesia yang pernah berbuat juga.
Walaupun mungkin kata Pak Firman tadi banyak salahnya gitu.
Hanya satu orang, Pak, mungkin orang.
Ya, jadi oleh karena itu saya kira perlu tetap ada yang mencatat.
Apakah bisa dia jadi pahlawan nasional? Karena ini sudah usul yang kedua.
Tetapi usul yang sekarang ini kan tidak masuk di dalam aturan undang-undang.
Karena kalau mau diusulkan bukan partai yang usulkan.
Dari masyarakat bawah.
Tapi Golkar harus percaya diri dong dengan ide ini sebenarnya kan.
Ya, sebagai satu move politik saya kira ini adalah wajar-wajar saja.
Sebelum kita bicara mengenai move politiknya, Pak Wimar sedikit lagi, Pak Wimar.
Bagaimana Anda menanggapi bagaimana Golkar?
Saya kira pendapat Pak Mahadi Sinambela itu sangat berimbang.
Bahwa dia perlu dihargai tapi tidak perlu jadi pahlawan, karena itu kuncinya.
Tidak perlu jadi pahlawan.
Terus kalaupun jadi pahlawan saya setuju.
Pahlawan Golkar tapi ya.
Karena Golkar tidak punya pahlawan lain. Ya.
Masa Aburizal Bakrie?
Memang he is the biggest figure di Golkar.
Tapi menurut Anda memang perlu?
Bangsa kita harus sudah berdamai, harus berdamai dengan sejarah.
Pak Harto diputihkan lah.
Justru harus jangan didamaikan karena itu kesalahan besar dalam sejarah.
Bahwa kita mengorbankan tradisi demokrasi yang ada sejak zaman Pancasila.
Sejak awal Soekarno.
Kemudian dikekang oleh demokrasi terpimpin ala Soeharto.
Di mana hasil-hasil pembangunan fisiknya itu kalah jauh.
Oleh pemasungan pikiran.
Sehingga sekarang orang kalau berpikiran bebas itu dianggap aneh.
Padahal orang Indonesia itu sebetulnya orang bebas.
Jadi kalau ditimbang-timbang sebenarnya lebih banyak jasa atau mudaratnya, baiknya mudaratnya?
Lebih sedikit jasanya.
Saya nggak ngerti arti mudarat.
Ya itulah Pak Wimar.
Mas Bas, tadi kita masih bicara mengenai bagaimana Golkar memanfaatkan momentum ini.
Munaslup kemudian mengeluarkan wacana yang memang sudah lama sekali.
Bahkan di pemilu lalu jargonnya piye kabare masih penak zaman kuto.
Itu kan diglorifikasi ke mana mana.
Itu oleh pihak yang kemudian kalah pemilu. Kan?
nanti kita bicara masalah itu
Tapi kenapa menurut Anda di tengah banyaknya agenda setting, agenda kepentingan Golkar, kenapa ide ini kembali muncul?
Apa motifnya menurut Anda?
Motif yang paling real sih kalau menurut saya memang hanya untuk membuat Golkar kembali seksi di hadapan masyarakat sebagai partai yang
Ya, masih mengandalkan sukses dahulu kala pembangunan oleh Soeharto.
Tapi kan secara real kan Golkar nggak punya legalitas untuk mengusulkan Pak Harto sebagai pahlawan.
Seperti tadi disinggung oleh Pak Mahadi, itu usul dari bawah, dari masyarakat.
Mulai dari masyarakat, naik ke bupati, bahkan sebelumnya lurah, lalu ke gubernur, baru ke presiden.
Jadi ada sebuah realita yang nggak enak.
Semua harus disetujui oleh presiden yang mendapat masukan dari Dewan Tanda Jasa dan Gelar.
Jadi ini sekali lagi nggak ada hubungannya dengan agenda Golkar untuk mengusung Pak Harto sebagai pahlawan dengan realita yang sebenarnya terjadi. Jadi Ini Munaslub loh Mas Bas. apalagi 2008. Ya? Munaslub loh yang menyatakan bahwa harus seperti itu. ya, buat saya Munaslub Nggak begitu penting banget untuk sebagai ajang untuk mengusulkan Pak Harto ya. biasa aja. Dan sekali lagi ya, Pak Harto wafat Januari 2008. Betul. Hanya hitungan hari setelah itu mulai ramai dibicarakan tentang apakah layak menjadi pahlawan nasional. Kenapa waktu itu banyak tentangan? Karena orang melihat bahwa Bung Karno saja, ya Bung Karno presiden pertama, belum pahlawan nasional waktu itu. Hanya proklamator gelarnya. Ya. Nah, ini Baru dipahlawankan 2012. baru tahun 2012 baru dipahlawankan. Ya. Baik. Tapi kalau kita sekarang kalau kita melihat ini kan kalau dari segi politik, kalau kata Mas Bas ya ini cuman agenda sampingan yang kurang begitu penting, apalagi ini di era Munaslub. Tapi kalau kita bicara mengenai Pak Mahdi mengatakan bahwa ya kita sudah reformasi sudah berjalan 18 tahun, masyarakat harus sudah mulai berdamai dan ini.

munaslup loh yang menyatakan bahwa harus seperti itu

sebagai apa ajang untuk mengusulkan pak soeharto ya
dan sekali lagi ya pak soeharto wafat januari dua ribu delapan
hanya hitungan hari setelah itu mulai ramai dibicarakan tentang apakah layak menjadi pahlawan nasional
Menggunakan posisi kuatnya waktu itu untuk menetralisir kesewenangan Soeharto. Betul nggak Pak Mahdi? Saya orang Golkar, kakak saya Golkar, teman saya Golkar, semua sekjen itu teman Golkar. Tapi selalu saya katakan, Pak Wimar itu lebih senior dari saya kalau di Golkar. Saya itu masuk daftar, Saya masuk daftar calon Golkar yang pertama nomor 9, di mana Pak Sarwono Kusumaatmadja itu nomor 34. Susah ini dialog kita. Dia masih masuk juga karena Jawa Barat harus masuk 48 orang. banyak sekali. Tapi ya karena alasan pribadi, bukannya nggak mau. Tapi menurut Anda sendiri Pak Wimar dengan

Coba bayangin dia jadi presiden umur 44, ke kantor naik jeep gitu ya, terus sangat berani. Itu glamour itu hilang ditelan oleh pragmatisme. Dan pragmatisme itu banyak orang.

Jadi menurut Anda sukses nggak sih Golkar kemudian memakai ide ini untuk kemudian mendapat gain secara elektoral, mendapat keuntungan secara elektoral? Saya kira kalau itu tidak signifikan ya. Jadi ini Betul, Pak. Saya setuju terus lebih hanya kecintaan pada sejarah saja mungkin. Karena toh Golkar itu juga ngakui Bung Karno loh. Jadi orang Golkar ngakui Bung Karno. Dan sekarang mengakui Jokowi. Ya. Oke, kalau kita tanya, oke, ketiga tokoh ini tidak
Elektoral atau gain politik dari mengglorifikasi Soeharto seperti PDIP pada Soekarno. Tapi kalau menurut Anda Golkar sendiri kan harus, ini kan Munaslub Pak Mahadi. Anda harus bergerak dengan dasar Munaslub itu harus bisa ada langkah aksinya. Menurut Anda Golkar harus terus berusaha nggak? Atau biar mendiamkan ide ini menjadi perdebatan di publik aja? Ya normalnya harus berusaha karena setelah diputuskan di Munas. Tapi kan banyak keputusan Munas yang mereka lupa juga. Gitu. Aduh. Ini saya setuju sekali loh. Oke. Ini rupanya masalah Golkar dan Soeharto ini yang tidak akan habis. Kita akan lanjutkan usai jeda berikut ini. Tetaplah bersama kami. Ini berkomplot narasumber. Nggak bagus lah bisa bicara. Anda masih bersama kami meskipun topik dialog dan juga pembicaraan kita tuh ngelantur ke mana-mana dari tadi, tapi kita masih akan berbicara mengenai kontroversi mengenai gelar kepahlawanan kepada Presiden Republik Indonesia kedua, Jenderal Besar Soeharto. Kalau menurut Anda Mas Bas, masyarakat Indonesia sudah dapat menerima belum sih bahwa sudah dapat menerima, memaafkan, memutihkan apa yang dilakukan Soeharto, atau memang ini masih menjadi masalah pelik buat masalah anti korupsi, buat masalah hak asasi manusia, itu masih jadi problem nggak? Waduh, sebagian besar masyarakat mungkin udah nggak peduli ya. Iya. Hanya kita-kita aja yang masih mau ngomongin Soeharto. Iya. Sudah terlalu lama, dia aja turun tahun 98 sudah 18 tahun. Oke. Generasi muda sekarang saya kira nggak akan berpikir tentang apakah Pak Harto perlu jadi pahlawan atau tidak. Mungkin mereka berpikirnya lebih praktis. Oh, semua presiden jadi pahlawan nasional aja, selesai. Iya. Jadi nggak mikirin sama sekali gitu ya. Tapi kalau menurut Anda memang seberapa penting sih kemudian masyarakat Indonesia bisa quote unquote memutihkan orang-orang
Orang yang dianggap punya masalah dalam masa lalu. Kan kalau kita lihat simposium 65 terhadap komunis misalnya, itu sudah ada arah baru rekonsiliasi. Apakah hal-hal ini perlu juga terhadap? Nah, ini yang bagus. Saya kira rekonsiliasi 65 ini bisa menjadi lompatan yang cukup penting ya. Kalau memang kedua pihak yang merasa menjadi korban dan yang yang menindas gitu bisa berdamai. Pada akhirnya mungkin isu Pak Harto

dan ini kan harus dari masyarakat nih pak
Lebih damai seperti itu memang perlu dilakukan atau memang masyarakat harus tetap ditarik garis putih yang jelas? Proses politik kan kompleks ya, jadi dialog ini baguslah untuk sebagian orang melatih logika politik. Tapi yang lebih relevan adalah bahwa inti demokrasi di Indonesia ini sudah mulai tumbuh. Jadi Indonesia itu sangat demokratis instingnya. Walaupun sebagian tidak terakomodasi munculnya calon independen segala kan bukti bahwa partai tidak bisa menang.
apakah menurut anda sendiri melihatnya masyarakat sebenarnya sudah lebih mendukung bahwa pak harto sudah cocok dicalonkan jadi pahlawan
Jauh? Nggak akan lama. Ini nggak akan lama. Karena ini bukan isu yang seksi. Ya tadi generasi muda nggak peduli ya, pemilih ya nggak peduli. Dan kalau lihat itu kan dari 2014 kalau nggak salah ya sudah menjual isu Faktanya Pilkada 9 Desember 2015, Piye kabarnya itu, Pak? Pilkada serentak Golkar terpuruk ke urutan 9. Jadi memang ini isu yang sebaiknya tidak perlu diusung.
kita akan jawab usaha ijarnya berikutnya
Sangat serius Pak Mahadi. Kalau kita lihat proses politiknya sudah berjalan, katanya di parlemen, kemudian menggalang dukungan juga di masyarakat.